sebenarnya telah dirubah terakhir dengan undang undang nomor tujuh belas tahun dua ribu enam belas
Tentang penetapan perubahan pemerintah pengganti undang-undang.
Nomor 1 Tahun 2016 tentang perubahan kedua atas Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2016.
Tentang perlindungan anak menjadi undang-undang.
Yaitu pasal 65 ayat 1 KUHP.
Peraturan Pemerintah Nomor 43 Tahun 2017.
Tentang pelaksanaan restitusi bagi anak yang menjadi korban tindak pidana.
Dan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1981 tentang Hukum Acara Pidana.
Serta peraturan perundang-undangan lain yang bersangkutan.
Menyatakan terdakwa Heri Wirawan alias Heri bin Dede tersebut di atas.
Terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana.
Dengan sengaja melakukan kekerasan.
Memaksa anak melakukan persetubuhan dengannya.
Yang dilakukan pendidik menimbulkan korban lebih dari satu orang beberapa kali.
Sebagaimana dalam dakwaan primer.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa.
Oleh karena itu.
Dengan pidana penjara seumur hidup.
Menetapkan terdakwa tetap ditahan.
4. Membebankan restitusi kepada Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia.
Dengan perincian sebagai berikut.
Anak korban.
Anak korban 3 sejumlah Rp22.535.000.
Anak korban 8.
Anak korban.
Anak korban 6.
Anak korban 2.
Anak korban 10.
Anak korban 12.
Anak korban 7.
11.378.000.
Anak korban 6.
Anak korban 4.
Anak korban 5.
991.377 rupiah.
Menetapkan 9 orang anak dari para korban dan anak korban.
Agar diserahkan perawatannya.
Kepada pemerintah Provinsi Jawa Barat.
CQ UPT Perlindungan Perempuan dan Anak Provinsi Jawa.
dengan dilakukan evaluasi secara berkelan
dengan dilakukan evaluasi secara berkelan

dengan dilakukan evaluasi secara berkelan
Apabila dari hasil evaluasi ternyata para korban dan anak korban sudah siap mental dan kejiwaan untuk menerima dan mengasuh kembali anaknya.
Dan situasinya telah memungkinkan anak-anak tersebut.
Kembalikan kepada para anak korban masing-masing.
Menetapkan barang bukti berupa satu buah sepeda motor.
Yamaha Mio Z warna hitam dirampas untuk negara.
Barang bukti berupa satu lembar fotokopi akte kelahiran.
Satu lembar fotokopi kartu keluarga.
Lembar fotokopi kartu keluarga.
Dua lembar fotokopi akte kelahiran.
Satu lembar fotokopi kartu keluarga.
Lembar fotokopi akte kelahiran.
Keluarga atas nama YR, satu lembar fotokopi akte kelahiran atas nama anak korban 10.
Dua lembar fotokopi kartu keluarga atas.
Satu lembar fotokopi akte kelahiran.
Lembar fotokopi kartu keluarga.
Satu lembar fotokopi akte kelahiran atas nama anak korban 3.
Satu lembar fotokopi kartu keluarga atas nama AM, satu lembar fotokopi akte kelahiran atas nama anak korban 4.
Lembar fotokopi kartu keluarga atas nama saksi 4. Satu lembar fotokopi akta kelahiran atas nama anak korban 6.
Satu lembar fotokopi kartu keluarga atas nama saksi 6, satu lembar fotokopi akte kelahiran atas nama anak korban 7.
Lembar fotokopi kartu keluarga atas nama J, satu lembar fotokopi akte kelahiran atas nama anak korban 8.
Lembar fotokopi kartu keluarga atas nama saksi 8.
Lembar fotokopi akte kelahiran atas nama anak korban 5.
Lembar fotokopi kartu keluarga atas nama saksi 12.
Diulangi, atas nama saksi 21 tetap terlampir dalam berkas perkara.
Buah kartu tanda penduduk atas nama Heri Wirawan dikembalikan kepada terdakwa.
Buah sarung warna hijau tua dan satu buah spray warna merah muda bergambar dimusnahkan.
Membebankan biaya perkara kepada negara.
Demikian diputuskan dalam sidang permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Bandung.
Pada hari Kamis tanggal 3 Februari 2022 oleh kami Yohanes.

dua buah kartu tanda penduduk atas nama anak korban sepuluh
tiga buah kartu tanda penduduk atas nama anak korban sebelas
Bandung, serta dihadiri oleh Dr. Asep N.
dua buah kartu tanda penduduk atas nama anak korban dua belas
tiga buah kartu tanda penduduk atas nama anak korban lima belas
empat buah kartu tanda penduduk atas nama anak korban enam belas
Baik terdakwa maupun penuntut umum, maka bisa langsung menyatakan menerima.
enam buah kartu tanda penduduk atas nama anak korban delapan belas
Apabila baik dari terdakwa maupun umum memerlukan waktu untuk berpikir apakah akan menerima putusan atau menolak putusan, ada waktu 7 hari.

Dianggap menerima putusan ini. Demikian perkara yang jadi tanggung jawab majelis hakim telah selesai dilaksanakan. Dengan demikian sidang dinyatakan selesai dan ditutup. Itulah tadi pembacaan vonis terhadap terdakwa pemerkosa 13 santriwati yang ada di Bandung, yaitu Herry Wirawan, yang dibacakan tadi putusan.
maka bisa langsung menyatakan menerima
Terhadap Herry Wirawan adalah penjara seumur hidup atau hukuman seumur hidup. Nantinya juga restitusi anak korban akan ditanggung oleh negara. Bagaimana dengan nasib korban atau anak korban akan dibebankan?
namun demikian apabila baik dari terdakwa maupun penutup umum membutuhkan waktu untuk berpikir
Motor akan diserahkan kepada negara. Herry Wirawan merupakan pemerkosa 13 santriwati di Pondok Pesantren Manarul Huda dan tadi Herry Wirawan juga diperkenalkan.
Diperkenankan akan melakukan upaya banding. Apabila tidak ada upaya banding dari terdakwa, maka putusan dianggap
Terima. Sebelumnya, Herry Wirawan dituntut oleh jaksa penuntut umum hukuman mati dan juga hukuman tambahan.
Tambahan kebiri dan di antaranya membayar subsidiar sebesar 500 juta rupiah dan juga hukuman lainnya termasuk.